DPR menyetujui permintaan Presiden atas pemberhentian Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Pada rapat paripurna di Gedung Nusantara II, Kompleks DPR Jakarta pada Selasa sore.
Jenderal Tito disebut akan mengemban tugas baru pada negara dan juga pemerintahan ke depan.
Rapat yang dipimpin Ketua DPR Puan Maharani menyebutkan bahwa Jenderal Tito Karnavian.
Akan mengemban tugas negara dari Presiden dalam waktu dekat.
Puan juga menyatakan bahwa nantinya yang akan mengemban tugas sementara Kapolri ke depan.
Adalah Komjen Pol Aridono.
Menyikapi hal tersebut, seluruh fraksi yang ada di ruang rapat paripurna.
Menyetujui permintaan Presiden dan memahami keputusan Kapolri.
Usul pengangkatan dan pemberhentian Kapolri diajukan oleh Presiden.
Kepada Dewan Perwakilan Rakyat berserta alasannya.
Adapun alasan pengunduran diri karena yang bersangkutan.
Akan mengemban tugas negara dan pemerintahan lainnya.
Untuk itu kami mohon persetujuan Dewan.
Apakah dapat disetujui?